Pada saat waktu kerja. Maaf Madam, tapi kan saya lagi istirahat. Seharusnya nggak masalah dong saya main HP. Nggak masalah.
Kalau saya bilang nggak boleh, ya nggak boleh. Kamu mau protes?
Tante baru saja ngusir Rifki dan melarang dia untuk datang lagi ke kafe ini.
Satu persatu rencana gue bisa berjalan mulus.
Rifki pasti nggak bisa nekat deketin Michelle lagi. Ya udah bisa. Ayo ikut. Ayo. Kenapa saya harus keluarin sih? Keluar, ayo. Ikut. Saya kan nggak buat salah. Ya udah, lepas, lepas, lepas. Udah di luar juga. Saya peringatin ke kamu ya. Kamu itu harusnya ikutin aturan Bu Preti di sini. Betul itu. Kamu jangan
Sampai datang lagi ke kafe ini.
Bulannya bagus banget loh.
Ya mau masuk lah.
Eh, saya bilangin sekali lagi ke kamu ya, kamu nggak boleh lagi datang ke sini.
Bener itu. Kalau kamu masih nakal ya, kamu masih bandel, terpaksa kami bertindak tegas.
Udah, lepas, lepas. Gue gak masuk. Lepas.
Apa jangan-jangan gue diusir dan gak boleh ke sini lagi karena emang udah direncanain sama Madam Pretty?
Gue jadi makin curiga sama dinosaurus. Jangan-jangan semua ini masuk bagian rencana dia.
Video call kerupuk kulit deh.
Aduh, capek banget lagi.
semoga dia gak ngejep
apaan lagi si botol kecapnya

Apalagi.
gak di sekolah gak di rumah
gak ada apa apa
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
Gimana?
Sih? Gue kan.
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
Lu gak mau nemuin gue? Lagi pula ya.
Gue bingung deh.
Gak di sekolah, gak di kafe.
Kok kita ada aja halangannya.
Mereka tuh pada gak ngerti ya kalau cinta kita berdua tuh kuat banget dan gak bisa dipisahkan.
Udah ngecapnya botol kecap.
Ayo dong lo keluar dong, temuin gue.
Gue udah nyamperin lu juga.
Telepon lagi coba ya.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis.
Sama peraturan yang ada di sini.
Semua pegawai dilarang main HP pada saat waktu kerja.
Maaf Pak Dem, tapi kan saya lagi istirahat.
Seharusnya nggak masalah dong saya main HP.
Kalau saya bilang nggak boleh, ya nggak boleh.
Dan untuk kamu, saya tegaskan sekali lagi.
Jangan pernah megang handphone di area kafe.
Lama-lama aneh banget sih peraturan di sini.
Beda sama Pak Dion.
Ternyata ada dancer boy di sini ya.
Bisa beda begitu perlakuannya.
Jangan-jangan Aldinosaurus nih dalang dari semuanya nih.
Gue juga gak bisa biarin dia nih pepet kerupuk kulit.
Lu di mana? Bisa bantuin gua nggak?
Yaudah, pokoknya lu datang sekarang ke Mesmerize Cafe.
Karena gue ada rencana baru untuk Aldinosaurus.
Dah, gue tunggu.
Selamat datang di Miss Miss.
Boleh, silahkan duduk.
Iya. Al.
Ini buku menunya.
Loh, kok kamu yang layanin?
Saya maunya Michelle yang jagain di situ.
Tapi biar saya aja yang ngelayanin.
Saya mau kamu layanin pelanggan itu ya.
Jangan sampai kamu ngecewain dia.
Terus kamu ngapain masih di situ?
Saya nggak butuh kamu.
Saya maunya Michelle aja yang di situ.
Sekarang kamu balik kerja.
Udah siap mau pesan, Al?
aku yang menunya dulu ya
Oh, silahkan duduk, sorry.
Bentar ya, aku baca dulu.
kalo udah siap tinggal kasih tau aja ya
Gue makin curiga Aldino sama Madam Pretty nyembunyiin sesuatu.
Karena mereka berdua itu kelihatan aneh banget.
Opa Davin udah deket deh mau jemput Rara.
Gak sabar banget.
Baru aja diomongin.
Orangnya udah dateng.
Ra, sorry banget ya gue datang tanpa sepengetahuan.

ya gue mau pergi
Kenapa ya lo datang?
Gue sengaja datang biar rencana mereka bubar.
Ra, gue pengen banget deh curhat sama lo.
Gue udah gak tahan lagi.
Gue pengen banget ngeluarin unek-unek gue.
Gue udah gak kuat lagi, Ra.
Gue masuk ya, Ra.
Ternyata Dewi juga datang ke sini.
Aduh, kenapa bisa pas banget sih?
Rara terpaksa nyuruh Opa pergi dulu dari sini.